Harinya diolah setidaknya 200 kg iga dan daging sapi.
Sementara cabainya bisa sampai 50 kg ludes sehari.
Tapi tenang, buat yang tidak kuat pedas, ada juga kuah yang gak pedasnya.
ini kesini bang ya
Oh, nggak usah, nanti ke sini aja, ini kan kurang pedas.
Oh, ini buat nggak pedas. Ini kan buat yang nggak pedas sama sekali. Iya.
Ini udah banyak loh cabenya, serius, ini udah banyak.
Masih kurang segini memang. Oke.
Aduh, kagak pada ngiler gue ya.
Udah nggak tahan, Bang.
Buat saya satu.
Nah, untuk bahan daging dan tulang iganya ini juga dijamin masih segar.
Karena selalu dibeli langsung dari tempat pemotongan sapi langganan.
Satu porsinya melimpah begini nih.
Tulang iga dan kuah rawitnya penuh satu mangkok.
Ini nggak boleh cabai nih.
Kering ya?
Ini sop daging pakai cabai atau sop cabai pakai daging sih?
Soalnya ini puluhan cabai dalam mangkok.
Sukses bikin saya lahap makan sekaligus bercucuran keringat.
Jadi kalau mau mencicipi menu ini bisa pilih kuah sesuai selera tingkat kepedasannya.
Ada yang tidak pedas, pedasnya sedang, dan super pedas.
Kalau saya sih pasti pilih yang super pedas.
Cabenya luar biasa penuh.
Bener-bener semangat.
Tapi gurihnya nggak hilang.
Kalau Anda datang ke kedai sop tulang iga ini, Anda akan lihat para pengunjung lain yang semangat menyantap menu tulang iga sampai penuh keringat.
Satu porsinya dibanderol 50.000 dan jangan datang kesorean ya.
Buka jam 7 pagi, tapi biasanya jam 2 sudah tutup karena sudah ludes.
Rian Fernando, Galuh Prestisa, Bekasi, Jawa Barat.